Sebagai upaya pengamanan pertandingan Persib versus Persija.
Yang digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api atau GBLA Kota Bandung.
Polda Jawa Barat memperketat keamanan.
Kapolda Jawa Barat Irjen Pol Anton Charliyan menegaskan.
Pengamanan jelang laga Persib versus Persija.
Yang digelar di Stadion Gelora Bandung Lautan Api atau GBLA Kota Bandung.
Polda Jawa Barat akan menurunkan 2.260 personil kepolisian.
Yang dibagi dalam pengamanan berlapis hingga 4 ring.
Di mana ring 1 ditempatkan di dalam stadion.
Ring kedua pintu masuk stadion.
Ring 3 di area parkir stadion.
Dan ring 4 di sekitar jalan menuju stadion.
Anton pun menegaskan meski Persija tidak mengirimkan supporternya.
Namun pengamanan maksimal tetap akan dilakukan.
Kita antisipasi walaupun sekarang tidak ada penonton dari Jakmania.
Tapi berdasarkan pengalaman kan.
Ada saja mungkin di tempat.
Tapi nanti justru setelah pulang.
Inilah yang justru lebih banyak menghadirkan anggota di lapangan.
Senada dengan itu,
Kabid Humas Polda Jawa Barat Kombes Pol Yusri Yunus mengatakan.
Pengamanan pun dilakukan di sepanjang ruas tol menuju Bandung.
Dan menginstruksikan agar dilakukan penyekatan dan razia.
Jakmania itu hampir ada beberapa kantong-kantongnya.
Ada beberapa kabupaten kota yang ada di Jawa Barat sini kan.
Contoh seperti di Bogor, Bekasi, Depok, Karawang.
Itu adalah kantong-kantong Jakmania.
Sehingga diinstruksikan kemarin kita sudah raker bersama.
Kapolres-Kapolres itu ada semua.
Disampaikan kepada Kapolres untuk segera lakukan penggalangan.
Terhadap Jakmania di masing-masing wilayahnya.
Kemudian kalau memang toh nanti pelaksananya.
Adakan penyekatan atau razia.
Supaya tidak berangkat ke Bandung.
Situasi tersebut telah diinstruksikan kepada semua Kapolres.
Dalam rapat persiapan pengamanan yang digelar di Bandung Kamis lalu.
Dan diharapkan laga Persib versus Persija bisa berjalan lancar dan kondusif.
Dan saat ini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Frankie Wijaya di Stadion GBLA Bandung, Jawa Barat.
Halo, selamat siang Franky.
Ini apa yang mendasari polisi melakukan pengamanan hingga 4 ring?
Ya, selamat siang Iqbal.
Ya, benar sekali, saat ini saya berada di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Tempat di mana pertandingan Persija melawan Persib.
Yang juga disebut-sebut sebagai El Clasico-nya Indonesia.
Yang akan digelar pada malam ini jam 7 nanti.
Memang selalu ada hal-hal yang menarik ketika pertandingan mereka berlangsung.
Yaitu seperti misalnya ada bentrokan yang terjadi antar supporter.
Sehingga memang pada pertandingan ini supporter Persija sendiri dilarang untuk datang.
Untuk datang ke Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Untuk langsung menyaksikan pertandingan Persib lawan Persija ini.
Dan untuk lebih mengetahui seperti apa pengamanan dilakukan oleh kepolisian di Bandung.
Saya sudah bersama dengan Kapolrestabes Bandung, Bapak Hendro Pandowo.
Pak Hendro, langsung saja nih Pak, pengamanan jelang pertandingan Persib lawan Persija malam ini bagaimana nih Pak?
Ya, tadi sudah kita laksanakan apel, kekuatan total kurang lebih 2.500 personil.
Itu yang di GBLA.
Kita bagi pola pengamanan dari ring 1, ring 2, ring 3, dan ring 4.
Kita sudah siap untuk melaksanakan pengamanan jalannya pertandingan antara Persib melawan Persija.
Pak, kan ada pelarangan bahwa Persija, supporter Persija khususnya dilarang datang.
Ada nggak hal-hal yang dilakukan, misalnya melakukan sweeping ke jalan-jalan atau memeriksa KTP atau lain, mungkin ada, Pak?
Ya, sudah disampaikan bahwa hasil monitoring saya kepada jajaran Kapolres di Polda Metro Jaya.
Memang tidak ada supporter Jakmania yang datang ke Bandung.
Kalau saya melihat dalam salah satu stasiun TV bahwa Ketua Cek mengatakan tidak ada supporter yang datang ke Bandung.
Namun demikian di beberapa tempat seperti di Kerawang, Polres Kerawang, Polres Purwakarta, Polres Cimahi.
Juga sudah melaksanakan dan membuat suatu rencana pengamanan untuk mengantisipasi hal tersebut.
Pak, selain adanya supporter Persija Persib, tapi ada juga hal keamanan nih.
Di GBLA ini kan beberapa kali pertandingan ada kecurian kendaraan, ini ada pengamanannya bagaimana, Pak?
Ya, tentunya di dalam setiap pertandingan, apalagi yang didatangi oleh supporter yang jumlahnya hampir 60 ribu.
Tentu ada perkiraan-perkiraan dan prediksi ancaman yang bakal terjadi. Itu sudah diperhitungkan.
Baik itu keributan, perkelahian, pencurian, untuk itulah dibuat suatu rencana pengamanan dengan melibatkan hari ini 2.500 personil.
Untuk menekan, kalau bisa meniadakan segala bentuk ancaman itu.
Tapi kalau memang terjadi, kita bisa atasi.
kalau tidak terjadi kita bisa atasi
Belakangan ini kan Jawa Barat, seperti misalnya di Bandung dan juga Kabupaten Bandung.
Banyak penggeledahan teroris, bom, dan lain.
Untuk pengadaan bom sendiri menghindari GBLA ini bagaimana nih Pak?
Ya, tentunya di dalam setiap pengamanan ada Gegana, Brimob, dan Unit Jibom.
Hari ini tadi jam kurang lebih 11.00 melaksanakan sterilisasi untuk memastikan bahwa di dalam stadion aman.
Dari bahan-bahan berbahaya, bahan peledak, dan lain sebagainya.
Sekarang belum selesai, sedang melakukan penyisiran. Semoga aman.
Baik, terima kasih banyak Pak Hendro, semoga lancar ya.
Seperti itulah kira-kira pengamanan yang dilakukan di stasiun GBLA ini.
Jelang pertandingan Persib melawan Persija malam nanti.
Dan tentunya kita juga menghimbau kepada penonton yang datang ke sini.
Agar datang dengan tertib, mengikuti peraturan dan juga menikmati pertandingan.
Sehingga kita bisa menyaksikan pertandingan yang tentu menjadi hiburan bagi kita semua.
Kembali ke Iqbal.
Baik, Franky Wijaya melaporkan langsung.
Dari Bandung, Jawa Barat, terima kasih.